Hari ini ya kita terus mencari keberadaan Pak Menteri karena memang sampai detik ini kita belum ada kabar mengenai keberadaan Pak Menteri.
Sampai hari ini.
Tapi waktu itu pas kembali ke Indonesia memang posisinya nggak bareng sama rombongan atau gimana, Pak? Kenapa bisa misah?
Kalau dari Spanyol, informasi terakhir yang kami terima itu memang berbarengan dengan beberapa pejabat eselon kami.
Eselon 1 ada yang ikut 3 orang.
Juga ada eselon 2 yang ikut.
Kunjungan kerja Pak Menteri.
Juga beberapa staf.
Kembali ke tanah airnya ini memang masing-masing karena mungkin tiket juga terbatas, akhirnya terpisah.
Pak, ada indikasi kabur dari kasus KPK yang sedang berjalan?
Wah, insya Allah sih enggak ya. Mudah-mudahan kita doakan sama-sama agar bisa selesai.
Tapi apa komunikasi terakhir dengan Pak Menteri kapan, Pak? Komunikasi terakhir.
Sebelum berangkat ya, di acara di Spain itu.
Kan ada dua kunjungan ya.
Juga ada di Spanyol.
Tapi berarti Pak Menteri di Indonesia.
Pastinya udah di Indonesia belum?
Ini belum tahu kita nih posisi terakhirnya.
Benar-benar tidak ada Artinya lost kontak, Pak, ya?
Belum, belum ada kontak sama sekali.
Nggak berencana lapor ke KBRI atau apa gitu, Pak, untuk kehilangan?
Kelihatannya pemerintah, tentu instansi yang bertanggung jawab soal ini sudah mungkin sudah mulai mencari posisi keberadaan Pak Menteri kita.